Indonesia menjadi negara Asia Tenggara pertama yang menembus 1 juta kasus COVID-19.
Lalu bagaimana evaluasi penanganan COVID-19 sejauh ini?
Dan strategi apa yang seharusnya bisa diterapkan oleh pemerintah?
Kita sudah terhubung dengan Profesor Wiku Adhisa Smito.
Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19.
Selamat malam Prof Wiku dan juga Mbak Olive.
Selamat malam, Mbak Mevri.
Juta kasus positif yang terlaporkan atau yang sudah dilaporkan oleh pemerintah begitu.
Sebelum kita memulai dialog ini,
Saya akan ajak kita semua di sini untuk bersama-sama menyimak tayangan yang berikut ini terlebih dahulu.
Sepanjang tahun 2020 dan memasuki tahun
Kita menghadapi beberapa ujian.
Beberapa cobaan yang sangat berat.
Pandemi COVID-19 yang melanda dunia, 215 negara.
Dan Indonesia telah mengakibatkan krisis kesehatan dan krisis ekonomi.
Kita bersyukur Indonesia termasuk negara yang bisa mengendalikan dua krisis tersebut dengan baik.
Tetapi permasalahan belum sepenuhnya selesai.
Pandemi masih berlangsung dan kita harus selalu waspada dan siaga.
Saya akan ke Prof Wiku terlebih dahulu.
Prof Wiku, itu tadi pernyataan yang disampaikan Presiden Joko Widodo yang menyatakan kemarin
Bahwa Indonesia ini adalah salah satu negara yang berhasil mengendalikan krisis kesehatan dan ekonomi akibat pandemi.
Memang masih banyak catatan yang harus dipenuhi.
Tapi apa sebenarnya indikator Presiden menyatakan hal ini, Prof?
Benar-benar sudah sukseskah kita menghadapi krisis kesehatan dan ekonomi?

Dalam melihat krisis kesehatan dan krisis ekonomi itu jangan dilihat sebagai satu waktu gitu ya.
Tetapi itu adalah sesuatu course of time.
Artinya waktunya itu bisa panjang krisis itu.
Dan keberhasilan itu dari waktu ke waktu harus kita evaluasi tentunya.
Kemampuan bertahan di dalam krisis tidak menjadi lebih jatuh, menjadi lebih buruk.
Itu adalah salah satu hal yang harus kita.

Jadi kita harus tetap bisa bertahan untuk masa depan.
Baik dari sisi kesehatan maupun dari sisi ekonomi.
Optimisme yang disampaikan oleh Presiden berdasarkan pada saat itu yang disampaikan.
Itu adalah modal kita ke depan.
Bukan hanya oleh pemerintah, tapi juga oleh seluruh masyarakat.
Jadi kita tidak boleh pesimis melihat kondisi.
Karena masalah ini bukan masalah Indonesia saja.
Jadi dalam perspektif tadi sudah disebutkan.
Juta menembus di Asia Tenggara, ya tentu saja karena kita penduduknya besar.
Tapi tidak.
Mengatakan bahwa kita adalah buruk gitu.
Jadi mari dalam melawan penyakit ini kita perlu imunitas.
Kita perlu kewaspadaan tinggi.
Kita perlu mengendalikan kasusnya dengan baik.
Karena kita adalah negara besar.
Dan keberhasilan kita pasti memiliki dampak pada daerah-daerah sekitarnya.
Kita belum berbicara tentang kolaborasi antar negara.
Kita baru berbicara, banyak orang memikirkannya adalah dalam konteks Indonesia.
Ini adalah pandemi.
Ini bukan urusan Indonesia saja.
Baik, tapi kalau kita lihat dari indikator kesehatan dan juga ekonomi,
Apa kemudian yang membuat Presiden menyatakan bahwa sukses atau mampu bertahan di era pandemi ini?
Betul, positivity rate juga tinggi.
Mari kita lihat beberapa indikator-indikator juga secara fair juga.
Angka kematiannya juga sudah puluhan ribu memang.
Tetapi juga kita punya modal bahwa angka kesembuhannya juga tinggi.
Jadi angka 1 juta itu adalah sesuatu angka bahwa kita pernah yang tertular jumlahnya seperti itu.
Dan sebagian besar dari mereka itu adalah sembuh, meskipun sebagian juga fatal.
Itu juga harus kita pahami.
Jadi seperti kayak penyakit biasa saja.
Itu yang harus kita usahakan dan kematiannya harus nol.
Itu upaya kita bersama.
Yang menjadi fokus adalah bagaimana meningkatkan angka kesembuhan.
Dan juga mengurangi atau membuat angka kematian menjadi nol ya, Prof Wiku.
Baik Prof Wiku dan juga Mbak Olive.
Saya harus rehat terlebih dahulu.
Tapi nanti pastinya kita akan berbincang lagi.
Kita akan berdiskusi lagi terkait dengan hal ini.
Untuk itu tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Ya, kita akan langsung melanjutkan diskusi dengan Profesor Wiku Adisasmito.
Yang merupakan juru bicara Satgas Penanganan COVID-19.
Dan sudah ada pula Olivia Herlinda, Policy Director dari CISDI.
Tadi kita sempat membahas.
Apa kemudian indikator yang dinyatakan oleh Presiden Jokowi?
Hingga akhirnya menyatakan bahwa Indonesia menjadi salah satu negara yang mampu.
Untuk menghadapi atau bertahan, berhasil mengendalikan krisis kesehatan dan juga ekonomi.
Kalau tadi dari sisi kesehatan.
Dari sisi ekonomi, apa kemudian Prof yang dinyatakan oleh
Apa indikatornya yang membuat Presiden Jokowi menyatakan hal tersebut?
Ya, kalau melihat dari sisi ekonomi pun.
Aktivitas sosial ekonomi masyarakatnya masih bisa berjalan.
Kan prinsipnya adalah.
Kegiatan ekonominya berjalan, tapi aman COVID gitu.
Jadi tetap produktif tapi aman COVID.
Ini adalah sesuatu balance yang harus diupayakan oleh semua pihak.
Jadi nggak bisa hanya cuma kesehatan saja, tetapi juga ekonominya.
Tapi harus aman COVID.
Itulah yang diusahakan.
Saya akan langsung ke.
Yang juga sudah bergabung ini.
Kalau kita lihat dari kebijakan-kebijakan yang diterapkan oleh pemerintah.
Dinilai kemudian oleh sejumlah pihak.
Bahwa seolah mementingkan dari sisi ekonominya.
Dibandingkan dari sisi kesehatan.
Nah, kalau dari data-data temuan CISDI,
Sebenarnya memang sudah banyak sekali yang dilakukan oleh pemerintah.
Tentunya upaya-upaya pemerintah yang patut kita apresiasi.
Masih banyak sekali yang juga upaya tersebut masih bisa dioptimalkan.
Untuk menunjukkan prioritas pemerintah untuk masyarakat.
Kita melihat dari awal observasi CISDI.
Bahwa ada beberapa kebijakan yang dan.
Kemudian soal pariwisata dan sebagainya.
Lalu kebijakan-kebijakan yang masih.
Taruh hati menurut kami.
Seperti PSBB transisi dan PPKM.
Yang ternyata kalau kita lihat.
2 minggu setelahnya.
Terbukti tidak menurunkan kasus.
Lalu tidak adanya penindakan tegas.
Dan cenderung tebang pilih di pemerintahan.
Pusat maupun daerah, itu juga menjadi pertanyaan.
Lalu kalau kita lihat upaya-upaya 3T yang dilakukan oleh pemerintah,
Betul bahwa sekarang kita lihat.
Kasus sudah menembus 1 juta.
Lalu ada narasi yang mengatakan bahwa.
Kalau dibandingkan dengan total populasi kita.
Angka tersebut masih kecil dibandingkan negara lain.
Yang tadi disampaikan oleh Prof Wiku ya.
Namun ketika kita lihat.
Perbandingannya dengan kapasitas tes kita.
Dengan negara-negara lain.
Kita juga masih jauh tertinggal.
Kapasitas tes kita berjalan perlahan.
Cukup stagnan dan masih fluktuatif.
Terkadang sampai 40 ribuan per hari.
Kadang di 20.000 sampai 10 ribuan.
Kita juga sangat tinggi.
Yang menandakan tes kita masih jauh dari cukup.
Lalu kalau kita juga lihat angka.
Kalau tadi dibilang bahwa fokusnya adalah pada angka kesembuhan dan angka kematian.
Namun kita lihat juga sekarang.
Layanan kesehatan kita mulai kolaps.
Karena dari awal juga sangat fokus.
Pada penanganan.

di tahun ini
Kesehatan Anggaran penanganan kesehatan COVID untuk kesehatan.
Pun kita lihat juga turun di tahun ini. Belum proses vaksinasi masih banyak hambatan. Jadi kalau dari
Kami belum dapat melihat.
Cukup clear untuk COVID.
Berarti kalau Mbak Olive menanggapi pernyataan dari Presiden tadi.
Yang menyatakan bahwa Indonesia.
Sebagai salah satu negara yang berhasil untuk mengendalikan krisis.
Baik itu ekonomi maupun kesehatan.
CISDI tanggapannya seperti apa?
Kami masih banyak sekali PR yang.
Harus dikerjakan pemerintah dan.
Dan itu bersama-sama ya.
Masyarakat sipil pun dapat diajak.
Ikut terlibat.
Namun terlalu prematur untuk mengatakan.
Karena tadi indikator-indikator yang ada.
Baik, salah satunya adalah
Kalau kita mau terus meningkatkan kesembuhan.
Tapi ternyata faktanya memang.
Kondisi tenaga kesehatan.
Fasilitas kesehatan ini juga.
Mereka mengaku sudah mulai kolaps.
Baik, Prof Wiku.
Apa kemudian yang menjadi komitmen dan prioritas?
Dalam penanganan COVID-19 di Indonesia.
Ini menjadi pertanyaan besar.
Apakah memang masih memprioritaskan kesehatan?
Dua-duanya itu sama-sama pentingnya.
Nggak bisa kita tinggalkan.
Tetapi yang sekarang kita upayakan bersama.
Masyarakat, pemerintahnya juga.
Menjalankan dua aspek itu.
Karena kan bentuk.
Balance-nya seperti apa.
Itu yang tahu adalah.
Para pimpinan daerahnya.
setelah mengalami sekian lama itu
Menimbulkan kasus tinggi.
Kalau kita tutup.
Masyarakatnya tetap produktif.
Tapi tetap aman.
Setiap daerah akan berbeda.
Pengalaman setiap orang akan berbeda juga.
Jadi itu yang harus.
Jangan cuma adaptasi individu ya.
Terhadap kebiasaan baru.
Tapi adaptasi kolektif.
Terhadap kebiasaan baru.
Itulah yang dicari.
Berapa lama. Semakin cepat kita belajarnya, semakin kita bisa mengendalikan situasinya dengan baik.
Oke, berarti ketegasan dari pemerintah daerah juga menjadi salah satu kuncinya ya, Prof ya, untuk dalam menangani masalah COVID ini. Berjenjang sampai dengan
Ya, sangat penting sekali. Selama ini banyak pihak melihatnya semuanya ke pemerintah pusat.
Padahal pemerintah pusat ini ingin mendesentralisasi kemampuannya supaya pemerintah daerah itu mampu melakukan kemandirian dalam mengendalikan kasusnya.
Dan selalu ada hubungannya dengan koordinasi dengan pemerintah pusat.
Karena dengan 514 kabupaten kota ini, kalau masing-masing punya tanggung jawab, target, dan seterusnya dalam pengendalian.
Maka di sinilah letak keberhasilannya Indonesia. Itulah yang kita kerjakan sekarang.
Baik, untuk koordinasi dengan Satgas daerah sejauh ini seperti apa, Prof?
Karena kalau kita lihat memang banyak kemudian masyarakat yang menyatakan bahwa mereka bahkan untuk tes saja susah begitu.
Untuk bisa kemudian mendapatkan fasilitas kesehatan juga mengalami kesulitan.
Formula yang disiapkan oleh Satgas Pusat untuk memastikan bahwa penerapan di daerah ini benar dilakukan dengan baik?
Sanksinya apa yang disiapkan kepada daerah?
Mungkin sebelum ke sanksi ya. Jadi gini, penanganan COVID ini yang selama ini, selama 11 bulan ini ditangani oleh pusat.
Karena kendalinya waktu itu di pusat ya, kita usahakan untuk ke daerah lebih banyak.
Kalau dulu anggarannya dari pusat, sekarang kita upayakan supaya daerah mulai.
Menganggarkan di daerahnya terhadap penanganan COVID.
Misalnya perlu mesin PCR, kan nggak harus semuanya dilakukan oleh pusat.
Kalau waktu awalnya iya. Nah, sekarang kita harus membiasakan pemerintah daerah untuk bisa menghandle-nya sendiri.
Tentunya dengan pendampingan.
Jadi dengan cara seperti itu, kemandirian daerahnya akan meningkat.
Begitu juga perubahan perilaku.
Promosi perubahan perilaku bukan hanya cuma sentralistik dari atau top down.
Sekarang dari bawah, dari daerah juga harus berupaya sendiri.
Bersama dengan melibatkan tokoh masyarakat dan tokoh agama.
Itu adalah penting sekali untuk pendekatan kolektif pentahelix di level daerah.
Sampai mereka sendiri ketemu, karena setiap daerah pasti punya karakteristiknya sendiri.
Penduduknya juga punya karakteristik sendiri.
Itu yang harus diupayakan kemandirian dari setiap daerah.
Baik, dari 34 provinsi yang ada di Indonesia,
Kalau Anda bisa memberikan skor untuk benar-benar ketegasan dan kepatuhan dari Satgasnya ini.
Benar-benar menerapkan aturan yang ada.
Mengawasi hingga akhirnya menimbulkan perubahan perilaku dari masyarakat.
Kalau Anda menilainya seperti apa sejauh ini, Prof?
Agak sulit kalau melihatnya seperti itu, tapi coba lihatlah begini.
Semakin padat penduduknya, semakin tinggi mobilitas penduduknya.
Itu adalah kontributor kasus yang tinggi.
Semakin kompleks juga menanganinya.
Jadi kalau disebut sebagai daerah-daerah yang tanda kutip daerah yang zona merah, zona oranye.
Itu adalah daerah-daerah padat penduduk.
Maka dari itu PPKM dilakukannya di
Pulau Jawa dan Bali untuk daerah-daerah yang memang memiliki empat indikatornya tidak baik.
Dan itu yang harus diperbaiki.
Jadi apakah baik apa enggak merekanya?
Ini adalah salah satu ujian mereka untuk memperbaiki diri.
Kalau daerah-daerah lainnya dengan kasus yang relatif lebih sedikit,
Harusnya lebih mudah untuk mengendalikan kasusnya.
Karena penularannya tidak seintens di daerah yang mobilitas penduduknya sangat tinggi.
Penduduk itu artinya masyarakatnya.
Jadi kerjasama antara pemerintah dengan masyarakat itu penting sekali di situ untuk mencari.
Balance yang tepat.
Baik, tadi kita bicara soal bagaimana kemudian pembatasan pergerakan atau mobilitas masyarakat ini menjadi satu hal yang penting.
Itu sudah dilakukan di Jawa dan juga Bali.
Namun tadi Cisdi sempat menyatakan bahwa faktanya angka kasus positifnya terus meningkat.
Kita akan langsung berbincang lagi nanti lebih mendalam terkait dengan hal ini.
Namun kita harus jeda terlebih dahulu.
Untuk itu tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Connected. Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Connected.
Dan kita masih berbincang dengan Profesor Wiku Adhisa Smito.
Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19.
Tadi saya sempat berbincang dengan Prof Wiku bagaimana kemudian pembatasan yang dilakukan di Jawa dan Bali.
Dinyatakan oleh CISDI ternyata tidak begitu efektif pada fase pertama yang dilakukan.
Dari evaluasi yang ada, apa kemudian rencana-rencana yang akan dilakukan ke depannya, Prof?
Kebijakan strategis untuk benar-benar bersama-sama.
Memutus mata rantai penyebaran COVID-19?
Ya, jadi kalau kita lihat PPKM atau pembatasan kegiatan masyarakat ini kan berlangsung 2 minggu.
Dan sekarang diperpanjang lagi 2 minggu.
Jadi kalau kita lihat pengalamannya jangan dibatasinya.
Jadi efek dari sebuah aktivitas libur panjang itu baru ketemu hasilnya sekitar 10 sampai 14 hari.
Dan efeknya agak panjang begitu.
Jadi kalau melakukan pembatasan, kita belajar dari PSBB yang diperketat di DKI misalnya.
Itu juga efeknya baru 3 sampai 4 minggu kemudian baru kelihatan.
Jadi pengalaman 2 minggu dengan PPKM ini harus dipastikan bahwa semua belajar dari situ.
Dan efeknya juga harus kita lihatnya agak panjang.
Jadi sebenarnya bukan masalah waktu ya.
Tapi bagaimana caranya setiap indikator yang penting itu bisa membaik.
Harusnya waktunya adalah ditunggu sampai dengan indikatornya membaik.
Indikator itu kan indikator penting semuanya itu.
Selama itu tercapai harusnya lebih baik.
Dan PPKM kan bukan hanya daerah-daerah yang disebut oleh pemerintah saja.
Ternyata ada beberapa daerah lainnya yang dilihat oleh gubernur dan akhirnya juga melakukan pembatasan kegiatan masyarakat.
Jadi bahwa yang dilakukan belum sempurna itu menjadi evaluasi untuk pemerintah daerah dan pemerintah pusat, Satgas pusat dan Satgas daerah juga.
Harapannya adalah bisa bersama-sama memutus mata rantai penyebaran COVID-19.
Namun seperti yang tadi disampaikan, ekonomi juga harus terus berjalan.
Tapi dampaknya atau efek dari adanya pembatasan dan aturan yang serba berubah-berubah dari pemerintah bisa dinyatakan seperti itu.
Ini adalah berdampak pada perubahan perilaku masyarakat.
Kalau awalnya dulu kita ingat-ingat bersama di awal kasus COVID-19.
Semua masyarakat patuh untuk diam di rumah saja.
Tapi semakin ke sini tingkat

Tidak mengenakan masker pun masih tinggi.
Kalau temuan dari CISDI sejauh ini seperti apa?
Bagaimana sih sebenarnya kondisi ekonomi dan juga sosial masyarakat di 10 bulan setelah kasus pertama ditemukan ini?
Jadi mungkin kalau dari kami melihatnya perubahan perilaku itu dipengaruhi oleh banyak faktor ya.
Determinannya sangat penting. Jadi
Tidak bisa hanya apa ya diberikan di media atau di sosial media.
Soal 3M dan sebagainya, maka masyarakat akan patuh.
Jadi banyak sekali faktor-faktor pendukung yang harus terpenuhi untuk memastikan masyarakat patuh.
Satunya adalah soal kebijakan.
Kebijakan yang konsisten, komunikasi publik juga.
Dan contoh dari pejabat kita yang konsisten.
Jadi sangat banyak sekali.
Jadi kalau kita lihat bahwa masyarakat sekarang makin
Itu karena dampaknya sangat banyak.
Apa, faktornya sangat banyak.
Jadi saya di sini dan di JFC sendiri kita tidak bisa langsung menyalahkan masyarakat.
Tapi bahwa banyak sekali faktor yang menyebabkan perubahan tersebut.
Dan kalau kita lihat di setelah 2 minggu PPKM memang belum menunjukkan penurunan.
Mungkin memang butuh Pemda bisa langsung mengevaluasi secara cepat.
Bahwa mungkin banyak kebijakan yang masih belum efektif dan peran Pemda di sini.
Dan kalau dari segi ekonomi sendiri sebenarnya data Bank Dunia.
Di awal tahun laporannya mengatakan bahwa perbaikan ekonomi itu dapat tercapai.
Kalau ada prekondisi yang tercapai.
Seperti vaksinasi berjalan.
Kiraan, kemudian masyarakat patuh dan 3T.
Berjalan dengan baik. Jadi kita masih punya harapan untuk perbaikan ekonomi tersebut.
Dan tentunya bila tercapai dengan banyak hal termasuk perbaikan dari kesehatan mata.
Apa kemudian yang menjadi saran dari Cisti?
Kebijakan seperti apa yang harus diterapkan oleh pemerintah?
Dan sikap seperti apa yang harus dilakukan oleh masyarakat untuk mengatasi ini kemudian?
Ya, mungkin kalau soal saran kebijakan bisa kami bagi untuk beberapa tingkatan ya.
Yang sangat darurat sendiri sebenarnya kalau kita lihat kota sampai kolaps.
Itu maka yang perlu didorong mungkin sekarang adalah.
PSBB total di Pulau Jawa Bali dengan mengacu pada UU Karantina Kesehatan.
Lalu untuk menambah layanan-layanan kesehatan secara darurat.
Ini bisa memanfaatkan juga belanja di tingkat daerah.
Untuk membangun layanan-layanan kesehatan sementara secara darurat itu.
Kemudian kita juga patut apresiasi Kemenkes sudah mengeluarkan aplikasi untuk ketersediaan data rumah sakit.
Namun bagi orang-orang yang tidak punya akses smartphone juga mesti dipikirkan bagaimana mereka bisa.
Mengetahui ketersediaan data tempat tidur di rumah sakit.
Dan tentunya untuk ditingkatkan segera.
Kita juga membutuhkan segera tersedianya dokumen strategi penanganan pengendalian wabah.
Mengevaluasi hasil kemarin 2020 seperti apa dan 2021 perbaikannya seperti apa.
Supervisi dan sistem pemantauan evaluasi capaian secara real time.
Dari pusat ke daerah.
Hingga satu kecamatan itu. Kak.
Lalu mungkin untuk kapasitas tes juga yang perlu segera dilakukan adalah.
Memfasilitasi perluasan kriteria tes dan definisi kasus.
Untuk mengakomodasi penggunaan antigen.
Sesuai rekomendasi WHO.
Kalau memang PCR dirasa sangat mahal dan memberatkan pemerintah,
Maka antigen ini perlu segera dikeluarkan.
Panduannya karena sudah ada dari.
Ini tadi sempat dinyatakan oleh Mbak Olive.
Bahwa didorong untuk melakukan tes antigen.
Sebagai salah satu cara untuk bisa bersama-sama.
Kemudian menjadi syarat ya untuk mobilisasi dari masyarakat yang ada.
Namun ini baru saja ada aturan yang memperbolehkan.
Kemudian penumpang kereta api jarak jauh.
Untuk wilayah Pulau Jawa.
Untuk bisa menggunakan.
Sebagai salah satu tes atau alat untuk deteksi COVID-19.
Dan ahli pun menilai bahwa hal ini tidak efektif.
Bagaimana tanggapan Anda terkait dengan aturan ini?
Yang kemudian dinilai oleh para ahli.
Sebenarnya efektif tidak?
Dan tepat tidak digunakan untuk salah satu syarat?
Jadi cobalah lihat.
Jangan hanya cuma melihat GeNose saja.
Indonesia atau siapa.
Lagi berusaha untuk mencari screening yang makin lama.
Dengan akurasinya tinggi ya pada prinsipnya.
Mulai dari menggunakan rapid test antibody.
Kemudian rapid test antigen.
Kemudian ada Jinos.
Mungkin nanti juga ada e-nose.
Dan yang lain-lain.
Jadi itu adalah upaya pemerintah.
Untuk memastikan bahwa fungsi screening itu dijalankan.
Kalau ada mobilitas penduduk yang memang tidak bisa dihindari.
Itu adalah menjadi alat untuk memastikan bahwa yang traveling.
Itu adalah orang-orang yang sehat.
Dan tentunya di dalam sebuah alat.
Seperti kita tahu.
Pengembangannya kan nggak ada yang siap dengan COVID.
Jadi itu adalah proses untuk mempersiapkan diri dari waktu ke waktu.
Tentunya pasti akan di-improve dari waktu ke waktu juga.
Belum tentu sempurna juga.
Tetapi kita harus memastikan bahwa.
Upaya kita selalu dilakukan dalam rangka.
Menjadi lebih efisien.
Dan kalau bisa itu adalah produk dalam negeri.
Itu selalu kita dorong.
Tidak spesifik hanya pada genus.
Pada saat ini.
Opsinya adalah salah satunya.
Baik, terima kasih banyak Prof. Wiku Adhisa Smito.
Dan juga Olivia Herlinda yang sudah bergabung bersama.
Kami malam hari ini di CNN Indonesia Connected.
Kata kuncinya adalah kemudian kolaborasi baik dari pemerintah.
Dan semua pihak.
Memutus mata rantai penyebaran virus corona.
Pasti besar harapannya.
Ada ketegasan dari pemerintah.
Dalam setiap aturan yang ada.
Baik itu di tingkat pusat.
Maupun daerah dan masyarakat pun.
Juga harus mulai sadar ya.
Tidak boleh abai lagi.
Karena virusnya masih ada.
Menghadapi masalah COVID-19.
Terima kasih banyak.
Sekali lagi sudah bergabung bersama kami.